Suasana Polsek Laweyan Solo tampak berbeda pada Rabu pagi.
Janur melengkung menghiasi gapura masuk Mapolsek.
Ternyata, Polsek Laweyan menggelar pernikahan sepasang warga Solo.
Yang selama ini telah tinggal hidup serumah dengan tiga anak.
Namun belum menikah secara resmi.
Agus Prayitno dan Novianti beserta tiga anak sempat viral di media sosial.
Karena selama 10 tahun hidup di bekas bangunan pabrik es di Kelurahan Jajar, Laweyan, Solo.
Mereka hidup tanpa ikatan pernikahan yang sah dan hidup tidak layak.
Di mana ketika ada warga atau rakyat yang dalam kondisi tidak baik.
Tidak mampu menderita, kita hadir.
Karena itu amanat dari Undang-Undang Dasar.
Oleh karena itu kami berinisiatif untuk menikahkan pasangan ini di Polsek.
Prosesi pernikahan berjalan lancar dengan protokol kesehatan COVID-19.
Pernikahan melibatkan kantor urusan agama Laweyan.
Pihak kecamatan, dan Ramil dan lurah setempat.
Tak banyak tamu yang datang, hanya keluarga pengantin dan anggota Polsek Laweyan.
Agus merasa bersyukur dan bahagia.
Karena selama ini tak mampu melakukan pernikahan secara sah menurut agama dan negara.
Apalagi dia tidak punya tempat tinggal.
Dan aku ucapin terima kasih sama Kapolsek Klewen semua.
Sama kecamatan dan lurah.
Setelah melakukan ijab, pengantin beserta anaknya diarak menuju Kecamatan Jebres.
Diiringi reog Ponorogo dan musik hadrah.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.